Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah SWT.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma.
Kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Mila sehat dan kita juga berdoa.
Semoga pemirsa CNN Indonesia.
Dalam keadaan sehat walafiat.
Alhamdulillah. Ahilman, hari ini kita akan tolabul ilmi lagi.
Tema yang kita bahas ini menarik sekali.
Terkait dengan keutamaan sholat tahajud.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Langsung saja Ahilman. Ya.
Kalau bicara soal sholat tahajud.
Ini kan kita sudah tahu ya.
Ini tuh keutamaannya luar biasa.
Tapi sebelum begitu, kita tahu.
Mengapa sih sebenarnya sholat tahajud itu
Dinilai sebagai sholat sunnah yang sangat tinggi derajatnya.
Sholat tahajud itu adalah sholat sunnah yang
Yang kedudukannya itu.
Sangat luar biasa ya.
Jadi kalau kita urutkan.
Sholat sunnah yang paling utama itu.
Salah satunya adalah sholat tahajud.
Satu, tentu karena perjuangannya sangat berat.
Maka dalam Al-Quran ketika Allah memerintahkan.
Tahajud itu pakai tasdid tuh.
Tahajud gitu kan.
Karena itu menunjukkan.
Sebuah proses yang butuh pengorbanan.
Maka pahalanya besar.
Dan ini rumus ya.
Dalam kita beramal.
Semakin berat perjuangannya.
Semakin berat pengorbanannya.
Maka semakin besar pahalanya.
Sabar itu berat.
Karena pahalanya surga.
Istiqomah itu berat.
Karena pahalanya surga.
Kalau ringan istirahat.
Jadi setiap yang berat.
Itu pasti besar pahalanya.
Nah, sholat tahajud.
Karena di saat itulah.
Membutuhkan perjuangan yang sangat berat.
Sholat tahajud juga adalah sholat.
Yang memang langsung Allah perintahkan.
Jadi di sebagian malam.
Allah minta kita bangun.
Dirikan sholat tahajud.
Kalau Allah yang sudah minta.
Berarti kan spesial.
Sholat tahajud langsung di-mention.
Kalau kita bikin status.
Kemudian kita mention seseorang.
Berarti penting nggak?
Penting gak ini?
Pasti penting sekali.
Nah, yang ketiga.
tentu karena ada perjuangan yang berat
Ada pahala yang sangat luar biasa.
Bahkan disebutkan dalam sebuah keterangan.
Bahwa Allah itu turun ke muka bumi.
Salah satunya di sepertiga malam.
Dan Allah mencari di antara hambanya.
Jika ada di antara mereka yang minta ampun.
Karena banyak dosa, Allah ampuni dosanya.
Jika di antara mereka ada yang sedang sulit.
Kemudian mereka minta agar Allah mudahkan.
Maka Allah mudahkan urusannya.
Jika ada di antara mereka yang sedang punya.
Keinginan, punya harapan, punya hajat.
Maka Allah akan cukupkan hajat dan kebutuhan.
Satu, karena perjuangannya berat.
Dua, karena langsung diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran.
Yang ketiga, pahalanya luar biasa.
Ini yang membuat sholat tahajud menjadi sangat keren dan afdol luar biasa.
Kalau kita juga sering mendengar ya, Ahilman.
Kadang-kadang banyak yang mungkin masih bingung.
Jadi perbedaan antara sholat tahajud dengan sholat qiyamulail itu apa sebenarnya?
Sholat qiyamulail itu sholat yang ditunaikan di waktu malam.
Nah, adapun sholat tahajud.
Kebanyakan para ulama, walaupun mungkin nanti ada perbedaan pendapat.
Karena ini urusan fikih ya.
Adalah sholat yang ditunaikan setelah kita tidur.
Di malam hari.
Jadi ada dua kategorinya.
Satu, sholatnya di malam hari.
Dua, harus tidur dahulu.
Meskipun tidurnya sebentar ya. Ya, walaupun sebentar.
Dan sholat waktunya.
Itu dari setelah sholat isya.
Sampai nanti kita masuk waktu subuh.
Ya, tentu sebelumnya gitu kan.
Nah, itu masuk kategori sholat tahajud.
Maka dalam mendirikan sholat tahajud pastikan dua hal.
Yang pertama harus tidur terlebih dahulu.
Yang kedua dilakukan di malam hari.
Oke. Jadi kalau waktu selepas sholat isya sampai dengan subuh.
Waktu sahur lah mungkin ya lebih enak ya.
Biar nggak terlalu mepet.
Walaupun ya menjelang waktu subuh juga itu masih masuk.
Saya suka gini.
Misalnya ya Allah lagi ada masalah mungkin ya.
ingin mendekatkan diri sama allah gitu
Bangun tapi suka mepet waktu subuh.
Nah, biasanya kan hajat kita masih banyak nih.
Cuma dalam waktu yang singkat.
Apa yang kita bisa lakukan ya pada saat sholat tahajud itu?
Apa yang afdol supaya memang.
Dalam waktu yang singkat itu kita bisa langsung direct minta sama Allah gitu.
Iya, jadi memang kalau kita bicara amal gitu ya.
Ada beberapa prioritas yang perlu kita hadirkan.
Nah, kapan waktu ideal untuk mendirikan sholat tahajud?
Disebutkan dalam sebuah keterangan.
Di waktu sepertiga malam.
Nah, berarti sepertiga malam itu.
Antara di pertengahan malam nih jam 12.
Sampai menjelang kira-kira waktu subuh.
Ambil tengah-tengahnya di situ.
Berarti sekitar jam 2 atau setengah 3 atau jam.
Nah, itu waktu yang paling ideal.
Nah, nanti ada waktu.
Dari sepertiga malam menuju ke waktu subuh.
Nah, di waktu sahar itu.
Kita diperintahkan memperbanyak istighfar.
Dan di waktu sahur perbanyak istighfar.
Nah, maka nanti.
Ketika kita bisa terbangun mepet.
Dirikan sholat tahajud.
Walaupun hanya 2 rakaat.
Karena minimalnya dua rokaat.
Dan maksimalnya tidak terbatas.
Dua, dua, dua.
kalau waktunya mepet
Kalau waktunya mepet.
Kita boleh ambil waktu yang paling proporsional.
Tidak terlalu mepet.
Dan kita ada waktu untuk sholat tahajud.
Dan dalam doanya perbanyak istighfar.
Banyak orang yang.
Ketika sholat tahajud itu kan.
Banyak minta doa A, B, C.
Tapi jangan lupa minta ampunnya.
Jadi ada tata caranya juga.
Tata caranya.
Dan ini yang paling diinginkan.
Karena kalau kita sudah diampuni oleh Allah.
Jangankan kita minta yang lain.
Allah pasti akan cukupkan apa yang menjadi keinginan.
Jadi merinding ya.
Ahilman, tapi kalau kita misalnya.
Terkait ganjaran ya.
Bagi para pelaku tahajud ini juga luar biasa.
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah.
Di surat Al-Isra.
Ayat 79 sampai 80.
Atau mungkin 81 juga boleh.
Ada empat keutamaan.
Dari sholat tahajud yang tak dimiliki oleh amalan yang lain.
Jadi ini hanya diberikan kepada ahli tahajud.
Ahli tahajud itu diangkat derajatnya oleh Allah.
Dirikanlah sholat tahajud sebagai tambahan untuk dirimu.
Niscaya Allah akan angkat derajatmu maqamam mahmuda.
Ke tempat yang terpuji.
Jadi kalau kita yang lagi bekerja.
Ingin naik karirnya.
Kita yang lagi usaha.
Ingin ditambah keuntungannya.
Kita yang lagi sekolah.
Ingin dijadikan berprestasi dalam sekolahnya.
Maka sholat tahajud adalah amalan yang bisa kita hadirkan.
Jadi orang kalau sudah tahajud itu diangkat kemuliaannya.
Bukan hanya makhluk yang memuliakannya.
Tapi Allah pun memuliakan orang yang ahli tahajud.
Ya, bagi Allah kan mudah untuk mengangkat seseorang.
Iya, betul betul.
Biasanya kalau ditanya.
Ada seseorang yang tiba-tiba Allah angkat derajatnya.
Biasanya dia punya amalan di sepertiga malam yang sangat luar biasa.
Maka yang pertama, sholat tahajud itu sholat yang akan mengantarkan kemuliaan.
Pemirsa CNN Indonesia yang mau hidupnya mulia.
Mau diangkat derajatnya.
Sholat tahajud itu sholat yang akan ditunjukkan kebenaran.
jadi orang yang ahli tahajud itu

Akan selalu menemukan jalan terbaik.
Dari setiap apa yang sedang dia hadirkan.
Kita ini kadang-kadang kan suka ini ya.
Suka ada yang benar yang mana ya gitu ya.
Nah, maka salah satunya adalah sholat tahajud.
Maka kalau ada yang bertanya.
Kapan sholat istikhoroh yang terbaik?
Itu di waktu sepertiga malam.
Ya, sandingkan dengan sholat tahajud.
Karena itu waktu terbaik yang bisa kita hadirkan.
Satu, sholat tahajud diangkat kemuliaan.
Dua, sholat tahajud ditunjukkan kebenaran.
Masih ada dua lagi.
Nanti kita bahas ya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami masih akan membahas.
Terkait keutamaan sholat tahajud.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode keutamaan sholat tahajud.
Ahilman, kita lanjutkan tadi masih penasaran ya.
Keutamaan sholat tahajud yang dua lagi apa?
Ulangi dulu ya.
Biar barangkali ada pemirsa yang baru gabung nih.
Jadi yang pertama, sholat tahajud itu.
Sholat yang akan membuat kita diangkat derajatnya.
Dihantarkan pada kemuliaan hidup.
Yang kedua, sholat tahajud itu.
Sholat yang akan membuat kita ditunjukkan kebenaran.
Jadi orang yang terbiasa sholat tahajud.
Selalu akan menemukan jalan terbaik.
Dari setiap apa yang sedang dia hadirkan dalam hidupnya.
Yang ketiga, sholat tahajud itu.
Sholat yang akan mengantarkan kita.
Diberikan jalan keluar dari setiap persoalan.
Jadi kalau kita lagi punya masalah.
Maka sholat tahajud adalah amalan terindah yang bisa kita hadirkan.
Makanya pemirsa CNN Indonesia yang sekarang lagi susah.
Maka belajarlah untuk mendekat taat kepada Allah.
Salah satunya melalui sholat tahajud.
Ini keajaibannya luar biasa.
Dengan caranya Allah akan berikan kemudahan untuk kita.
Dan yang keempat.
Sholat tahajud itu sholat yang akan mengantarkan kita diberikan pertolongan.
Jadi orang yang ahli tahajud selalu menemukan cara untuk ditolong sama Allah.
Dijaga sama Allah.
Sebanyak apa pun makhluk yang ingin menghinakannya.
Sebanyak apa pun manusia ingin menghancurkannya.
Tapi kalau dengan izin Allah, Allah masih menjaganya.
Maka ahli tahajud itu akan menemukan jalan terbaik.
Untuk selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sholat tahajud akan membuat kita diangkat derajatnya.
Diberikan jalan keluar.
Dan dihadirkan pertolongan dalam setiap kesulitan.
Dan ini hanya ada di sholat tahajud.
Luar biasa. Ahilman, kita sudah tahu betapa dahsyatnya keutamaan sholat tahajud.
Tapi kadang-kadang kita tahu juga luar biasa susah untuk memulainya.
Nah, kira-kira ada kiat tertentu nggak sih supaya kita bisa memulailah paling tidak?
Untuk memulai sholat tahajud.
Kita niat ingin sholat tahajud.
Maka ada alarm alami dari Allah.
Kalau orang sebelum tidur udah niat tekad mau tahajud pasti dibangunkan.
Iya, itu dahsyat sekali.
Jadi kalau sebelum tidur kita bilang, ah nanti pengen bangun deh, pengen sholat tahajud.
Cuma pertanyaannya pas udah bangun kitanya jalan atau gimana gitu.
Atau tidur lagi.
Maka yang pertama, niat kudu kenceng.
Yang kedua, biasanya.
Ketika kita memahami keutamaannya.
Makin kita paham keutamaannya.
Makin kita gak mau meninggalkan sholat tahajud itu.
Dan yang ketiga.
Ketika kita merasakan.
Sedang punya masalah itu.
Sedang ada kesulitan, sedang punya persoalan.
Itu biasanya mengundang kita untuk menghadirkan sholat tahajud itu kan.
Maka orang yang memahami hidup ini sementara gitu ya.
Ujian hidup makin banyak.
Maka sholat tahajud adalah.
Waktu-waktu yang sangat dia rindukan.
Berkholwat dengan Allah. Gitu.
Bersama dengan Allah.
Berduaan dengan Allah.
Dia meminta kepada Allah.
Suka gitu ya.
Mendirikan sholat tahajud itu.
Akan sangat menyesal kalau satu malam dia nggak sholat tahajud.
Satu kali kan ada sahabat atau tabiin yang ditanya.
Dia tuh menjawab.
Kabarku tidak baik katanya.
Kenapa tidak baik?
Iya, karena semalam aku tahajud.
Tapi aku tidak bisa menyelesaikan surat Al-Baqarah di rokaat yang pertama.
Jadi ada tabiin yang dia sholat tahajud.
Itu sholat tahajud.
Tapi karena biasa baca Al-Baqarah di rokaat pertama.
Dia gak sempet gitu kan.
Dia merasa kabarnya gak baik-baik saja.
Jadi merasa tidak sempurna begitu. Apalagi kita yang nggak.
Apalagi kita yang ketinggalan tahajud.
Pernahkah kita merasa menyesal ketika kita gak tahajud?
ketika kita gak tahajud
Iya, orang yang ahli tahajud itu.
Masya Allah dia dicintai Allah gitu ya.
Dan dia dimuliakan dalam hidupnya.
Maka selama kita hidup ya bismillah.
Kuatin tiga tadi.
Kita paham keutamaannya.
Yang ketiga, selalulah merasa kalau kita butuh pertolongan Allah.
Mudah-mudahan Allah selalu memudahkan kita untuk beramal soleh.
Salah satunya sholat tahajud ya, Ahilman ya.
Nah ini Ahilman, kita juga ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
kita sembar sama sama
Silakan.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Sedangkan yang kita ketahui
Witir itu adalah sholat penutup.
Apakah kita masih bisa sholat tahajud?
Lalu batasannya berapa lama kita masih bisa sholat tahajud?
Sampai sebelum subuh.
Terima kasih, Ustadz.
Baik, ini pertanyaan dari Mbak Sarah ya.
Ini pertanyaan kita semua nih.
banyak yang juga masih bingung kadang kadang akhirnya
Kalau batasan sholat tahajud juga.
Apakah masih boleh sholat tahajud setelah sholat witir?
Sholat witir itu adalah sholat.
Yang hanya bisa dilakukan satu kali dalam semalam.
Yang tidak boleh itu adalah sholat witirnya dua kali.
Adapun sholat witirnya ditunaikan sebelum tahajud boleh.
Bahkan juga ada kebiasaan yang bisa kita hadirkan.
Sholat witir sebelum tidur.
Nah, kembali kepada sholat tahajud.
Sholat tahajud itu sholat yang ditunaikan di malam hari setelah kita tidur.
Berarti kalau kita sudah tidur bisa kita dirikan sholat tahajud.
Minimal dua rokaat, maksimalnya tidak terbatas.
Nah, kalau udah witir sebelumnya.
Nah, kita nggak usah witir lagi.
Karena kan witirnya sudah ditunaikan di waktu yang sebelumnya gitu.
Walaupun ada yang menyebutkan.
Kalau untuk menyempurnakan boleh enggak, khawatirnya tadi witri kita enggak sempurna misalnya.
Tapi secara prinsip.
Sholat tahajud ditunaikan setelah kita tidur, kemudian di malam hari gitu.
Nah, ada pun dengan sholat witir yang sudah ditunaikan ya tidak jadi masalah.
Kita masih bisa sholat tahajud lagi nanti setelah kita bangun tidur.
Dan batasannya ya itu tadi ya.
Ya, menjelang ke waktu subuh.
Menjelang ke waktu subuh.
Nah, Ahilman juga yang menarik adalah.
Sebenarnya kalau kita bicara sholat sunnah ya.
Itu kan kaitannya juga sholat fardunya.
Kadang-kadang saya nggak tahu ya.
Banyak merasa, kadang-kadang saya ngerasa kok sulit sekali bangun malam gitu ya.
Kadang-kadang ya itu.
Oh, ternyata masih banyak amalan-amalan wajib nih yang nggak dilakukan dengan baik nih misalnya.
Itu bisa jadi salah satu indikator sebenarnya.
Yang pertama boleh jadi karena ada amalan wajib yang tidak kita pastikan ya kehadirannya.
Atau barangkali masih kurang sempurna.
Atau boleh juga karena banyak dosa dan maksiat yang kita lakukan.
Makanya kalau ada yang bertanya.
Ustaz, kenapa aku
Tuh sulit banget sholat tahajud.
Padahal setiap malam aku terbangun.
Tapi gak tergerak untuk sholat tahajud.
Para ulama menjawab.
Mungkin di siang hari engkau berbuat dosa.
Mungkin di siang hari engkau berbuat maksiat.
Sehingga dosa dan maksiatmu.
Itu menjadi benteng yang sangat menghambat dirimu.
Untuk mendapatkan keutamaan sholat tahajudmu.
Ya dua, perbaiki amalan wajibnya.
Yang kedua, ya tinggalkan maksiatnya.
Insya Allah itu akan menguatkan kita untuk mendirikan sholat tahajud di malam hari itu.
Harus ditambah ya kualitasnya.
Kualitasnya itu yang harus ditambah.
Karena biasanya orang tuh kalau udah tahu yang wajib.
Ya pasti dia akan tidak akan tinggalkan.
Maka yang sunnah ini sebagai penyempurna dan penambah kebaikan yang dia lakukan.
Kalau kita bicara tentang kualitas seorang muslim ya.
Atau kualitas seorang mukmin itu juga salah satunya dari sholatnya itu ya.
Kalau kita gaji kan ada gaji pokok.
Ada tunjangan dan lain-lain. Gitu.
Jadi kalau kita bagi ya tinggal bagi-bagi aja.
Terus tambahannya tahajud misalnya.
Nanti tunjangan lainnya apa?
Jadi gak mungkin orang bisa mendapatkan tunjangan kalau gaji pokoknya dia nggak kerja.
ya betul betul

ya betul betul
jadi makin banyak tunjangannya insya allah pahalanya juga jadi makin banyak ya
Dan biasanya tunjangan ini dihadirkan ketika kita makin taat dengan yang pokok.
dan biasanya tunjangan ini dihadirkan ketika kita makin taat dengan yang lainnya ya

Mungkin orang lembur kalau nggak masuk ketika pagi sampai sore hari.
Maka pagi sore harinya keren, kan bisa ditambah sama perusahaannya.
Udah kamu lembur aja kan kamu keren kerjanya.
Nambah lagi, nambah lagi.
Mana yang prioritas, mana yang penting, mana yang mendesak.
Prioritas, penting, mendesak.
Nah, saya kira sholat tahajud itu adalah prioritas, penting, mendesak.
Sholat sunnah yang keutamaannya luar biasa.
Mudah-mudahan Allah mudahkan kita jadi ahli tahajud. Insya Allah, amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Kita tahu tantangannya juga berat ya, Ahilman. Tapi tidak ada yang tidak mungkin. Tidak mungkin. Pemirsa, jangan ke mana.
Pemirsa, tibalah kita di penghujung program Gapai Kemuliaan. Bagi Anda yang
Memiliki pertanyaan, Anda dapat menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang
mbak birsa jangan kemana mana kami akan masih kembali sesaat lagi
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara sholat sunnah yang keutamaannya istimewa dan luar biasa adalah.
Sholat sunnah tahajud.
Bahkan kata Nabi SAW,
Sholat sunnah yang paling afdol, yang paling utama setelah sholat wajib adalah sholat sunnah tahajud.
Sholat sunat tahajud dilakukan di malam hari setelah kita tertidur.
Setelah kita tidur.
Tentu bukan tanpa alasan kenapa sholat tahajud ini keutamaannya sangat istimewa.
Yang pertama, karena sholat tahajud membutuhkan pengorbanan dan perjuangan yang sangat berat.
Orang untuk mendirikan sholat tahajud tentu butuh proses yang membuat dia harus berkorban.
Karena perjuangannya berat.
Karena pengorbanannya berat.
Maka pahala yang dia dapatkan pasti juga besar.
Yang kedua, tentu karena disiapkan pahala yang sangat berat.
Orang yang biasa mendirikan sholat tahajud tentu orang yang bisa mendapatkan pahala luar biasa.
Dan yang ketiga, sholat tahajud adalah sholat yang langsung di-mention.
Yang langsung disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran.
Ini menunjukkan bahwa.
Sholat tahajud adalah sholat yang keutamaannya sangat istimewa.
Apa di antara keutamaan yang bisa kita dapatkan bagi orang yang biasa atau sering mendirikan sholat tahajud?
Setidaknya ada 4 keutamaan sholat tahajud yang tak dimiliki oleh amalan yang lain.
Satu, sholat tahajud itu adalah sholat yang akan mengantarkan kemuliaan kepada seseorang.
Jika ingin diangkat derajat hidupmu.
Jika ingin diperbaiki karir dalam pekerjaanmu.
Jika ingin diperbaiki setiap kebaikan yang datang dalam hidupmu.
Maka sholat tahajud adalah sholat yang bisa kita hadirkan di dalamnya.
Seseorang akan menjadi mulia, bukan hanya mulia depan makhluknya.
Tapi yang paling penting, orang yang ahli tahajud dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang kedua, sholat tahajud juga adalah sholat yang bisa menunjukkan kebenaran dalam hidup kita.
Ahli tahajud adalah orang yang senantiasa menemukan kebenaran.
Titik cahaya kebaikan dari apa yang dia lakukan.
Yang ketiga, sholat tahajud itu sholat yang akan mengantarkan jalan keluar.
Sesulit apa pun, sesusah apa pun, seterpuruk apa pun seseorang.
Tapi ketika dia menghadirkan sholat tahajud.
Maka sholat tahajudlah yang akan menunjukkan jalan keluar terbaik pada dirinya.
maka dalam sejarah kita kita harus mengingatkan sholat tahajud itu adalah sholat yang bisa kita hadirkan di dalam hidup kita
Itu turun ke muka bumi di waktu sepertiga malam.
Dan Allah mencari di mana hambaku yang tahajud.
Kalau ada hambaku yang banyak dosa, kemudian dia minta ampun.
Maka Allah ampuni dosa-dosanya.
Kalau ada hambaku yang sedang susah, punya masalah.
Kemudian dia minta kepada Allah agar dimudahkan.
Maka Allah berikan kemudahan bagi hamba tersebut.
Dan barang siapa seorang hamba yang sedang punya hajat, punya keinginan, punya harapan.
Dan dia dirikan sholat tahajud.
Maka Allah cukupkan kebutuhannya.
Dan yang keempat, orang yang biasa sholat tahajud.
Maka orang ini akan diberikan pertolongan oleh Allah.
Akan dijaga oleh Allah, dilindungi oleh Allah.
Empat keutamaan sholat tahajud yang tak dimiliki pada amalan yang lain.
Satu, sholat tahajud mengantarkan kemuliaan.
dua sholat tahajud menunjukkan kebenaran
Sholat tahajud menunjukkan kebenaran.
Tiga, sholat tahajud mengantarkan jalan keluar.
Dan yang keempat, sholat tahajud itu mengantarkan pertolongan dan penjagaan dalam hidup kita.
Maka di akhir pertemuan kita.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga kita diberikan kekuatan dan kemampuan.
Untuk menjadi ahli tahajud dalam kehidupan ini.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin.
Jadikan kami orang yang senantiasa menjaga sholat.
Termasuk ya Allah.
Jadikan kami orang yang senantiasa mendirikan sholat tahajud.
Bangunkan kami setelah kami tertidur di waktu sepertiga malam.
Untuk bisa melaksanakan sholat tahajud.
Ya Allah, kami mohon.
Jadikan kami orang-orang yang taat kepadamu.
Orang-orang yang tetap di jalan agamamu.
Orang-orang yang Kau cintai, Engkau sayangi.
Dengan senantiasa Engkau bersamai kami.
Dalam setiap waktu yang Kau titipkan kepada kami.
Ya Allah, terima amal kami.
Terima sholat kami.
Terima sholat tahajud kami.
Jadikan kami orang yang senantiasa sholat tahajud.
Sampai kelak kami kembali kepadamu ya Rabbal Alamin.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Mudah-mudahan kita semua punya niat dan punya tekad.
Untuk mendirikan sholat tahajud di setiap malam kita.
Dan semoga Allah bimbing kita dalam kebaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.